Aku masih banyak urusan yang harus aku selesaikan. Aku pergi. Berhenti! Atau ku hajar kau! Denyut nadinya.

Aku bukan begundalmu.
Yang bisa kamu perintahkan.
Kau masih mempunyai janji.
Yang harus ditebas.
Aku sedang memerlukan bantuanmu.
Aku bukan pembantu.

Kamu harus membantuku. Kau butuh bantuan.
Apa? Kamu harus menghabisi Senurjati. Sekarang.
Ayo kita.
Santang sampai.
Maaf, Mahesa.
Masih banyak urusan.
Yang harus aku.
Aku tidak ingin.
Lagi. Tempatmu memang di sini, perempuan liar.
Pikiranmu picik agar kau merenungi semua kesalahanmu. Aku mohon, aku ingin keluar dari sini. Aku.
Berjanji, aku akan memperbaiki semua kesalahanku. Tapi aku mohon, lepaskan aku. Aku tidak ingin.
Di sini. Tidak semudah itu orang percaya padamu. Sekali seseorang kehilangan.
Kepercayaan dari orang lain akan sulit mengembalikan kepercayaan itu.
Benar kata Nyi Rompang, kamu wanita yang pandai bersandiwara.
Jangan pergi! Lepaskan aku! Jangan pergi!
Aku tidak ingin dikurung di sini. Aku berjanji, aku akan memperbaiki semua.